Direktorat Jenderal Pajak siap melayani permohonan pengampunan pajak atau tax amnesty dari wajib pajak mulai hari ini.
Sebanyak 341 kantor pelayanan pajak Pratama di seluruh Indonesia telah menyiapkan meja informasi dan juga loket pelayanan tax amnesty.
cnnindonesia.com melaporkan khusus di DKI Jakarta, jumlah kantor pelayanan pajak Pratama yang siap melayani wajib pajak mencapai hampir 100 kantor.
Meja informasi akan menyediakan formulir surat pernyataan yang minimal berisi identitas wajib pajak, harta, utang, nilai harta bersih, dan penghitungan uang tebusan atas harta yang sebelumnya belum pernah dilaporkan.
Bagi wajib pajak yang mengalihkan hartanya dari luar ke dalam negeri, mereka harus mengisi surat pernyataan untuk menginvestasikan hartanya di Indonesia minimal 3 tahun.